Majelis Ulama Indonesia memberi pernyataan dalam jumpa pers Kamis siang.
Tentang kehadiran Ketua Umum MUI Ma'ruf Amin sebagai saksi.
Pada persidangan kasus dugaan penistaan agama Selasa lalu.
Pernyataan sikap ini berkenaan dengan sikap yang dianggap kurang menyenangkan.
Yang ditunjukkan calon gubernur DKI Jakarta petahana Basuki Cahayapurnama.
Dan tim penasehat hukumnya terhadap Ma'ruf Amin.
MUI menyampaikan 3 poin sikap.
MUI sangat menyesalkan terjadinya pelanggaran nilai-nilai etika.
Dan perlakuan terhadap Ma'ruf Amin selama persidangan tersebut.
Satu, bahwa dalam proses persidangan perkara a quo.
Tim pengacara terdakwa Basuki Cahayapurnama alias Saudara Ahok.

Saksi dengan tidak mengindahkan nilai-nilai etika dan kesantunan.
Mengingat saksi adalah seorang ulama yang menjadi panutan umat Islam Indonesia.
Dua, bahwa tim pengacara terdakwa pada substansi materi.
Yang diterangkan oleh saksi.
Sehingga tim pengacara dalam menggali informasi dari saksi.
Cenderung mengaitkan dengan hal-hal yang tidak terkait dan tidak patut.
Tiga, bahwa tim pengacara terdakwa.
Dan melecehkan kebenaran keterangan saksi.
Sehingga saksi diposisikan sebagai pemberi.